Sebelumnya, tim gabungan Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Timur menangkap dua tersangka kasus penganiayaan anggota TNI di Ciracas, Jakarta Timur.
Inilah video penangkapan kedua tersangka yang telah masuk dalam daftar pencarian orang dalam kasus penganiayaan anggota TNI di pertokoan Arundina, Ciracas, Jakarta Timur pada 10 Desember lalu.
Iwan Hutapea dan Suci Ramdhani ditangkap tim gabungan Jatanras Resmob Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Timur.
Keduanya ditangkap di Jalan Raya Citayam, Gang Laskar, Depok, Jawa Barat.